Aduh, untung ada toilet portable nih.
Ada kamera.
Nah, biasanya toilet portable ini kita bisa lihat ada di acara konser musik.
Atau di dalam proyek pembangunan yang lagi berlangsung.
Selain sifatnya praktis dan juga mudah digunakan.
Kita juga harus ingat bahwa toilet portable itu sifatnya hanya sementara.
Kalau udah selesai, pasti dicabut.
Nah, saya menemukan toilet portable ini ada di kantor sekretariat bersama.
Antara Partai Gerindra dan juga PKB yang baru diresmikan hari ini.
Kita perlu tanyakan bagaimana soal nasibnya koalisi ini.
Karena kalau kita ingat, kedua partai belum menentukan nama calon presiden.
Dan juga wakil presiden, tapi kantornya udah ada.
Kalau gitu kita perlu tanyakan, nasibnya akan sama seperti toilet portable tadi.
Atau akan selesai sampai pemilu 2024? Kita lihat.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Terlihat begitu kompak saat meresmikan kantor sekretariat bersama.
Keduanya saling menyanjung dan sama-sama meyakini.
Bahwa langkah meresmikan kantor bersama akan menjawab tudingan tentang
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya yang rapuh dan rentan bubar di tengah jalan.
Jadi ini awalan saya kira yang jelas.
Ada Partai Kebangsaan.
Partai agamis yang kebangsaan.
Dan kami yakin nanti logonya tidak hanya terbatas dua partai.
Mungkin juga ada partai-partai lain yang akan.
PKB dan Gerindra adalah kekuatan yang saling melengkapi.
Akan disusul oleh.
Partai-partai yang bergabung untuk Indonesia adil, makmur, dan sejahtera.
Soliditas koalisi semakin dipertegas oleh Sekjen Gerindra, Ahmad Muzani,
Yang menyebut bahwa koalisi ini akan mengumumkan nama capres dan cawapres.
Sebelum bulan Ramadan yang jatuh pada bulan Maret.
Tak hanya itu, ia juga memberi sinyal tentang adanya Partai Senayan.
Yang siap bergabung dalam koalisi ini.
Ada beberapa partai Senayan.
Yang sekarang memiliki komunikasi yang intens dengan kami.
Dengan sejumlah pengurus elit baik PKB ataupun Gerindra.
Yang tentu masih memerlukan waktu untuk menghadapi komunikasi yang lebih intens dan lebih konkret.
Tapi dalam minggu hari dan minggu-minggu ke depan.
Saya kira pembicaraan ini akan semakin terbuka.
Apa itu, Pek?
Namun, pengamat politik dari Lingkar Survei Indonesia,
Jayadi Hanan menilai bahwa koalisi ini belum dapat dikatakan solid.
Meski telah memiliki kantor sekretariat bersama.
Menurutnya, kantor Sekber hanya akan berfungsi dengan baik.
Jika koalisi telah menyepakati nama capres dan cawapres yang akan diusung.
Apalagi kedua partai membentuk koalisi karena kepentingan pemenangan pemilu presiden.
Bukan dalam kebutuhan pemilu legislatif.
Belum ditentukannya calon yang akan diusung.
Tak akan memperjelas fungsi dari kantor sekretariat bersama.
Dalam menyusun strategi pemenangan Pilpres.
Jadi sekber itu bukan penentu apakah koalisi ini berlanjut apa enggak.
Justru sekber itu bisa berfungsi apa tidak tergantung apakah koalisinya berlanjut apa enggak.
Nah, koalisi itu berlanjut apa enggak tergantung pada keputusan Pak Prabowo sama Cak Imin.
Jadi menurut saya sekber tidak menjadi jaminan bahwa koalisi ini akan berlanjut.
Menurut Jayadi, ada tiga poin utama mengapa koalisi ini belum menyepakati pilihannya.
Yang pertama, soal lawan Prabowo di Pilpres 2024.
Manuver partai lain dalam membentuk koalisi.
Hingga kalkulasi kemenangan Pilpres jika Prabowo dipasangkan dengan Muhaimin Iskandar. Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.